Apa, Mak?
Ada tukang bubur ayam nungguin.
Ya nungguin dibelilah.
Masa nungguin diusir?
Tugas Cemumun sekarang yang utama ngurusin pembelian kicimpring melalui Gober.
Kalau lagi nggak ada driver gober yang datang, tetap ikut bikin kicimpring.
Irin ngurusin penjualan online, keluar kota sama ngurus promosi di sosmed.

Oke, latihan hari ini selesai.
Terus bikin kopi.
Saya nggak boleh napas dulu.
Memangnya dari tadi nggak napas?
Maksudnya saya baru datang.
Mau istirahat dulu.
Istirahatnya sambil masak air.
Terus bikin kopi.
Tadi benerin mesin air dulu.
Di rumah rusak.
Sekarang mesin airnya udah bener.
Nungguin dibeli lah.
Masa.
Nungguin diusir.
Tugas Cemumun sekarang yang utama ngurusin pembelian kicimpring melalui Gober.
Kalau lagi nggak ada driver gober yang datang.
Tetap ikut bikin kicimpring.
Irin ngurusin penjualan online.
Keluar kota sama ngurus promosi di sosmed.
Ditambah urusan administrasi sama stok.
Sukanta tetap ngurus pengiriman ke toko.
Toko sama ekspedisi.

Kopinya.
Selain tetap ngurus pengiriman ke toko-toko sama ekspedisi.
Tugas Sukanta juga bikin kopi.
Pakai kacang nggak?
Tapi ayamnya dibanyakin.
Ini lagi beli bubur ayam.
Neng juga mau.
Sekarang kerja lagi.
Kamu beli juga?
Emak sama Neng beli bubur.
Akang juga mau.
Akang minta beliin bubur kok malah ke dapur.
Mau beli bubur buat Akang. Cep.
Aku
tadi janjianya masing masing langsung kesini
tadi janjianya masing masing langsung kesini